Proyek pembangunan pulau di Teluk Jakarta belum mengantongi surat izin mendirikan bangunan meski proyek pembangunan tetap berlangsung.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menetapkan status segel total terhadap pembangunan Pulau C.
Udah disegel kok IMB-nya kok. Kita udah banyak. Saya sama Agung Sedayu baik sama bosnya.
Namun penyegelan itu tidak terbukti. Pembangunan di Pulau C masih berlangsung.
Jelas masih bekerja. Karena saya orang sini, saya ngeliat jelas.
Seperti apa pekerjaan?
Buang pasir, dia masih ambil pasir, masih buang pasir. Terus yang di dalamnya juga masih ada karyawan banyak.
Pengakuan warga ini pun saya buktikan dengan menyambangi pulau seluas 276 hektar itu.
Dari kejauhan sejumlah pekerja proyek melakukan pengukuran kawasan. Alat berat lalu lalang mengangkut beragam material bangunan.
Melalui Dinas Tata Kota, Pemprov DKI Jakarta mengklaim jika pembangunan Pulau C yang merupakan salah satu pulau dari proyek reklamasi Teluk Jakarta ini sudah dihentikan.
Bahkan pulau ini sudah disegel secara total.
Namun pada kenyataannya saat saya mendekati pulau ini justru masih terlihat aktivitas pembangunan.
Lalu lalang truk bertonase besar mengangkut pasir dan juga aktivitas alat berat masih terus berlangsung hingga saat ini.
Artinya sampai detik ini pembangunan di Pulau C ini masih
Terus dilakukan meskipun pihak pengembang sampai saat ini belum mengantongi izin mendirikan bangunan.
Sebagai induk investor, PT Agung Sedayu Group hanya mengantongi izin reklamasi, bukan izin mendirikan bangunan.
Jika sampai saat ini pembangunan di pulau hasil reklamasi tersebut masih berjalan, tak salah jika lemahnya pengawasan dialamatkan pada Pemprov DKI Jakarta.